Menteri Pertanian Amran Sulaiman bersama Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Melakukan peninjauan ke pasar tradisional Porong Baru Sidoarjo Rabu sore.
Peninjauan ini untuk memantau ketersediaan dan harga aneka kebutuhan.
Menjelang perayaan Idul Fitri 2019 mendatang.
Dalam inspeksi kali ini, harga aneka kebutuhan termasuk bawang putih telah turun dan kembali normal.
Namun, ditemukan harga cabai yang merosot jauh hingga Rp5.000 per kilogram.
Menteri Amran meminta Bulog memborong semua cabai milik petani seharga Rp8.000 per kilogramnya.
Hal ini dilakukan agar para petani tetap mendapatkan untung hingga dapat bercocok tanam kembali.
Tidak hanya itu, harga beras pun diketahui turun hingga Rp8.600 di tingkat pengecer.
Di saat panen raya masih berjalan saat ini.
Menteri Pertanian juga meminta Bulog untuk menambahkan serapan.
Sehingga kami minta Bulog tadi dan Ibu Gubernur juga sudah meminta para bupati.
Para wali kota agar membeli langsung hasil pertanian kita karena oversupply.
Juga beras turun, sekarang harga beras 8.600 di tingkat pengecer.
Berarti di petani kemungkinan.
Nah, kami minta Bulog segera mengambil langkah untuk meningkatkan serapannya.
Apalagi saat ini masih panen raya.
Jadi kita syukuri harga di bulan Ramadan, bulan suci Ramadan ini.
Stoknya cukup, harganya stabil bahkan.
Pada kesempatan yang sama, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengklaim.
Ketersediaan pangan di Jawa Timur pada bulan Ramadan.
Hingga setelah hari raya masih aman.
Minta jangan menggunakan cabai kering impor.
Gunakan cabai yang diproduksi oleh petani cabai Jawa Timur.
Kita juga minta kepada Bupati Wali Kota pada saat harga cabai anjlok.
Saya minta tolong supaya mereka melakukan aksi borong cabai.
Kemudian dibagi kepada masyarakat sekitar.
Gubernur Khofifah juga mengimbau pengusaha untuk membeli cabai petani Jawa Timur.
Dan meminta kepala pemerintah daerah untuk memborong cabai.
Untuk dibagikan kepada warga.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.